Sebenarnya sih kita juga apa ya cukup cukup deket lah ya. Jadi kalau misalnya mungkin udah kurang lebih nih kita nih 8 bulan dikepung sama pandemi, kita juga terbatas aktivitasnya.

Benar-benar jadi makin ribet.
Gangguan juga makin banyak ya di rumah.
Bener-bener emang agak susah sebenarnya sih WFH itu yang mendingan kayak.
Mendingan kita di kantor atau di tempat kerja dok, jadi fokus kerjanya gitu ya dibanding di rumah.
Gangguannya banyak banget.
Oke dok, sebelum kita ngobrol nih dok soal olahraga di tengah pandemi.
Saya sebenarnya penasaran sih dok, dokter spesialis kedokteran olahraga itu berarti apa nih dok?
Maksudnya bedanya apa nih sama dokter yang biasa?
Ini secara filosofinya kedokteran olahraga itu bahwa kita menangani atau kita memberikan terapi.
Kita memberikan terapi kesehatan ya, medicine dengan olahraga.
Dan mengobati semua masalah-masalah akibat olahraga.
Jadi memang luas.
Ini mohon maaf nih Mas Kiki, ini emang sinyal saya nih oke, jelas atau saya soalnya ngeliatnya skip-skip.
Kayaknya sih di dokter sih saya lihat agak-agak nge-lag gitu ya.
Agak-agak kurang jelas ininya. Iya.
Kayaknya mungkin sinyal persinyalan.
Kalau saya jelas dok, suara dan wajahnya yang pas-pasan ini jelas. Jelas, jelas, jelas. Justru takutnya
Jadi kita memang menangani ya.
Anak, dewasa, sehat, sakit, semuanya dengan olahraga.
Sebenarnya kayak dokter gizi sih.
Kalau dokter gizi kan yang dihitung adalah apa yang dimakan, di customize semuanya.
Nah, kalau kita kedokteran olahraga, kita meng-customize semua yang keluar.
Aktivitasnya, dari segi status kesehatannya, dari segi anatomi tubuhnya gitu.
Jadi kita customize kira-kira olahraga atau aktivitas fisik apa yang cocok.
Oke. Nah, dok, kalau misalnya kita masuk lihat keadaan sekarang ini kan dulu sebenarnya jadi olahraga ini kan di awal-awal pandemi ini jadi salah satu apa ya, momok gitu lah.
Kita kan takut, bukan olahraga, mungkin banyak banget aktivitas yang akhirnya kita jadi takut ngelakuinnya.
Tapi kalau kita lihat sekarang kan karena memang juga sudah dilonggarkan juga peraturannya, jadi orang-orang sudah makin banyak olahraga.
Mungkin khususnya juga misalnya sepeda gitu ya, sepeda jadi makin banyak banget orang-orang yang akhirnya ya bagus sih kesadaran olahraganya sudah jadi ada gitu ya karena keterbatasan ini.
Sepeda, terus juga nge-gym juga udah dibuka lagi, udah banyak juga yang gym di luar.
Tapi dok, pertanyaannya juga, ini kan akhirnya gym sudah dibuka, lagi gym gitu ya. Kalau saya sih bayanginnya agak-agak ngeri nih, karena gym selain tempatnya tertutup, terus alatnya juga sharing gitu ya.
Nah dok, kalau misalnya kita lihat beberapa
Olahraga yang sekarang lagi banyak dilakuin sama masyarakat di sekitar, dua dulu deh kita ambil, sepeda sama gym.
Nah, itu Mm-mm. yang sekarang ini protokolnya yang diterapkan di tempat-tempat tersebut atau yang sudah dijalani sama masyarakat sudah benar atau belum?
Kalau misalnya yang, jadi ini jawabannya nih bisa ada yang benar, ada yang enggak nih. Karena kan kalau misalnya saya lihat juga ya, sebenarnya sudah keluar tuh protokol dari Kemenkes juga.
Gimana kalau misalnya mau bersepeda gitu ya, itu juga sinkron nih sama sama rekomendasi yang dikeluarkan dari PDSKO, Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Olahraga. Mm-mm. Mm-mm.
Sama juga protokol kesehatan yang dikeluarkan oleh Kemenkes bahwa memang kalau misalnya kita ngomongin tempat gym gitu, memang disarankan kalau tertutup, disarankan sirkulasinya baik, kalau tertutup.
Kalau bisa ada air purifier-nya, terus kemudian jaga jarak, menggunakan masker, protokolnya harus diterapkan dengan baik gitu ya.
Kalau misalnya bersepeda juga seperti itu, memang disarankan kalau misalnya untuk keluar ya, misalnya keluar rumah gitu, itu kan udah paketannya ya di tengah pandemi ini bahwa kita ya memang bermasker gitu.
Sebenarnya bukan kita mau campaign olahraga bermasker gitu, tapi pada saat kita harus melewati kerumunan kan kita ngomongnya pandemi ya gitu.
Kecuali kalau misalnya olahraganya sendiri gitu, atau sama orang rumah aja di lingkungan. Hmm.
Di lingkungan yang kosong, tidak melewati itu negatif, ya nggak apa-apa.
Tapi kan dalam kondisi seperti sekarang ini, selama kita belum
Kalau sudah memastikan itu negatif ya kita harus ibaratnya nih berprasangka gitu ya.
Tetap berjaga-jaga bahwa kemungkinan orang yang ada di sekitar kita itu ya positif gitu.
Jadi ya gimana coba kalau kita misalnya kita tahu nih gitu, kalau ada orang yang positif di dekat kita.
Pasti kan kita jaga jarak pakai masker kan gitu.
Nah, itu sih yang sebenarnya yang harus ditekankan dan nggak lupa untuk diingatkan lagi gitu.
Oke, terus ini juga sih dok, dulu kan waktu zaman-zamannya.
Era-eranya olahraga orang sudah mulai berani lagi kan.
Sempat apa nih, rame juga nih soal masker gitu.
Gimana sih kalau kita olahraga gitu ya?
Pakai maskernya yang benar, mungkin jenis maskernya dan cara pakainya itu seperti apa sih supaya
Ya kita olahraganya juga bisa sesuai protokol, tapi juga apa ya, tidak membahayakan diri sendiri.
Sebenarnya gini, kalau misalnya kita lihat dari tingkat resiko ya,
Kalau misalnya risiko itu akan sangat kecil sekali.
Resiko rendah itu.
Adalah kalau misalnya kita olahraganya di rumah gitu ya.
Jadi nggak usah pakai masker.
Tapi kalau misalnya kita sudah keluar, meskipun sama orang rumah itu udah resikonya sedang.
Apalagi kalau misalnya kita rame-rame nih.
Ibaratnya kalau misalnya di GBK gitu misalnya gitu kan.
Itu kan kita udah rame-rame, bukan orang serumah yang kita nggak tahu.
Nah, maka ya memang kita harus pakai masker, jaga jarak. Mm-mm.
Masker yang dikenakan tetap sesuai dengan sarannya dari WHO.
Sesuai dengan yaitu kalau misalnya masker kain yang 3 lapis. Mm-mm.
Gitu. Terus kemudian masker medis juga bisa.
Tetapi harus dipastikan menutupi hidung, mulut sampai dagu.
Dan bawa masker cadangan.
Karena juga pasti ngap banget.
nggak enak tuh kalau keringetan maksudnya lembut
Terus basah juga ya. gitu
Jadi dibawa juga cadangannya gitu.
Berarti nggak perlu sampai nurunin masker, buka hidungnya untuk saat olahraga?
Itu nggak aman.
Misalnya.
Iya, kalau rame-rame nggak aman ya gitu.
Kalau misalnya sendiri nggak ada orang ya nggak pakai masker sih. Oke.
Buat saya nggak ada masalah gitu.
Tapi kan kalau rame-rame ya itu tadi, kita harus menganggap bahwa mungkin aja dia COVID, mungkin aja dia COVID kan.
Jadi gimana coba kita menanggapi kalau ada yang menyikapi.
Kalau misalnya ada di sekitar kita yang kemungkinan positif kan.
Pasti kan kita jaga jarak dan parno gitu maskeran kan.
Nah itu yang juga itu.
Dan yang paling penting jangan diturunkan maskernya, tapi diturunkan intensitasnya.
Kalau dalam situasi yang ramai ya gitu.
Jadi intensitasnya itu kita lihatnya.
Biasa kalau saya sering lihat yang sudah sering olahraga rata-rata punya heart rate monitor tuh di jamnya.
Gitu. Jadi kalau misalnya dalam keadaan pakai masker gitu.
Heart rate monitornya maksimal sedang aja.
Jangan melebihi intensitas sedang gitu. Mm-mm.
Nadi maksimal dicarinya 220 kurangi usia. Mm-mm.
Atau ada cara yang lebih gampang, pakai talk test namanya gitu.
Talk test itu intensitas ringan kalau kita masih bisa nyanyi. Hmm.
Tapi intensitas sedang itu kalau kita udah nggak bisa nyanyi tapi masih bisa ngobrol gitu.
Jadi kalau misalnya sambil telepon gitu masih bisa ngobrol gitu. Heeh.
Nah, kalau udah nggak bisa ngobrol, udah satu patah dua patah kata, ngos-ngosan kayak orang yang udah capek banget.
Nah, itu intensitas.
Berat gitu.
Oh, jadi dites pakai nyanyi juga kalau misalnya olahraga ya, kalau misalnya masih bisa satu lagu gitu full berarti masih masih aman tuh ya. Iya. Ah,
Masih ringan, betul. Iya, iya.
Jadi itu namanya talk test.
Kita bilangnya tes bicara. Oh,
Terus dok, selain tadi intensitasnya udah pasti jadinya harus dibatasin.
Protokol udah pasti.
Terus apalagi sih dok yang sering orang lupa saat olahraga di kondisi sekarang nih?
Yang sering kelewat?
Terlalu semangat sampai lupa kondisinya lagi fit atau enggak.
Karena recovery itu penting sekali gitu.
Jadi memang kalau mau berolahraga pastikan kondisinya dalam keadaan fit.
Sekarang kita kembalikan dulu tujuan olahraganya apa nih?
Kalau misalnya memang tujuannya untuk sehat, untuk meningkatkan imunitas gitu ya. Mhm.
Maka kita itu dia tadi balik ke intensitasnya.
Jadi di intensitas sedang.
Termasuk yang mau menurunkan berat badan.
Akan lebih bermanfaat di intensitas ringan ke sedang.
Karena pembakaran lemak gitu.
Nah, kalau misalnya yang kecuali ya, kalau kita ngomongin atlet ya, beda lagi nih.
Kalau atlet ya intensitas tinggi, tapi kan mereka juga dijaga protokolnya.
Mereka juga di swab segala macam.
Tapi itu pun officialnya kan semuanya tetap protokol dengan bermasker.
Nah, terus kondisi fit selain itu juga harus dipastikan recovery-nya.
Oh, olahraga meningkatkan imunitas, sehat, tapi jadi lupa istirahat.
Nah, kalau dalam kondisi kecapean gitu ya, overtrain,
Malah akhirnya imunitasnya malah turun.
Malah jadi bawaannya cranky karena capek.
Tidurnya juga keganggu gitu.
Jadi ya harus sesuai dosisnya.
Karena kan sebenarnya kan olahraga itu kan exercise is medicine ya.
Jadi kalau kelebihan nggak baik.
Kalau kurang, sama kayak obat.
Kalau kelebihan bisa lethal.
Bisa nggak baik.
Bisa malah mematikan.
Atau kalau kurang, nggak terlalu berpengaruh gitu.
Oke dok, ini yang sering saya alami juga sih dok.
Misalnya gitu ya, kita di satu kondisi nih.
Misalnya satu sisi sebenarnya hari ini kita kurang tidur.
Tapi juga kita merasa kita butuh olahraga.
Ini harus didahului, mana.
Jadi apa, hari itu mendingan kita olahraga.
Tapi akhirnya tidurnya ya mungkin jadi nggak maksimal karena kita mau olahraga.
Jadi waktunya berkurang.
Atau mendingan kita tidur dulu aja, istirahat.
Dilihat dari nadi basalnya dulu.
Dan kemudian H-1-nya waktu tidurnya gimana.
Jangan sampai merelak.
Jangan sampai mengorbankan waktu istirahat untuk mengejar olahraga. Hmm.
Karena nanti jadi Oh gitu.
Karena itu kan proses pada saat istirahat, pada saat tidur.
Itulah tubuh itu meregenerasi.
Jadi istirahat dulu yang baik gitu.
Toh juga kalau misalnya kita lagi kecapean ya.
Terutama kalau tidurnya nggak baik.
Itu nanti kelihatan deh nadi kita lebih tinggi biasanya.
Makanya selalu ditekankan intensitas.
Karena intensitas itu kan berdasarkan nadi ya.
Berdasarkan denyut nadi.
Di situ kelihatan kapan kita dalam keadaan yang memang dalam kondisi fit atau enggak.
Nah, terutama juga kadang ada yang suka nanya,
Kalau misalnya kayak lagi nggak flu-flu tuh.
Itu ada yang bilang olahraga bagus gitu.
Jangan, harus istirahat. Mana yang benar nih?
Nah, ini saya kasih tipsnya tuh. Iya.
Paling gampang kita ngambil leher ke atas sama leher ke bawah. Mm-mm.
Kalau misalnya kita masih gejalanya tuh leher ke atas.
Jadi kayak misalnya cuman kayak meler-meler gitu ya.
Terus itu kita masih kayak ya batuk-batuk dikit gitu ya.
Masih pokoknya gejalanya ringan banget.
Itu kita masih boleh olahraga dengan intensitas ringan ke sedang. Hmm.
Tapi kalau misalnya udah demam,
Badannya udah gak enak banget.
Udah nyeri-nyeri semua.
Nah, itu harus istirahat gitu.
Oh, jadi bener ya harus.
Berarti ya istirahat dulu lah kalau misalnya emang nggak kuat gitu ya.
Kalau emang nggak fit gitu maksudnya. Iya. Kan
Kan bukan atlet ya.
Oh iya, benar. Kalau atlet juga badannya udah beda gitu ya dok ya. Profesinya.
Metabolismenya juga udah beda.
Mereka terlatih dengan maksimal.
Lalu juga yang kadang orang yang bekerja ini suka lupa. Mm-mm.
Mereka latihan seperti atlet.
Tapi perlu diingat, atlet itu memang latihannya pagi sore.
Tapi selain pagi sore itu mereka menghabiskan waktunya untuk istirahat gitu.
Sedangkan orang yang bekerja jadi lebih berat kalau latihannya terlalu ngoyo.
Apalagi kalau misalnya orang yang bekerja kantoran.
Pagi sore latihan, terus di tengah-tengahnya itu nggak istirahat kan kerja ya.
Itu malah jadi overtraining. Mm-mm.
Makanya butuh waktu dijeda juga.
Butuh waktu di intervalin juga. Mm-mm.
Ini tadi ada yang nanya lagi soal masker nih dok.
Balik lagi ke soal masker gitu ya.
Pakai masker saat olahraga.
Jadi tadi ada yang bilang, dok, kalau misalnya pakai masker saat olahraga kan pengap.
Nah, mungkin dok, ada range waktunya nggak sih dok yang aman kalau kita olahraga?
Dengan intensitas seperti apa dan berapa lama sih kira-kira tuh aman pakai masker dengan ngos-ngosan gitu, dok?
Ya, jadi belum ada sampai sekarang penelitian menggunakan pakai masker itu berapa lama yang
Dianjurkan gitu ya.
Sebenarnya kalau misalnya olahraga dengan menggunakan masker itu sudah teknik dari dulu.
Ada atlet biasanya kita gunakan untuk meningkatkan VO2 max-nya atlet gitu.
Nah, tapi kan kalau sekarang kondisinya pandemi dan orang pengen berolahraga bebas gitu ya di luar.
Maka dalam situasi pandemi ini tetap yang disarankan olahraga, ini masker tanpa menggunakan.
Dengan masker maupun tanpa menggunakan masker itu memang jangan lebih dari 1 sampai 1,5 jam.
Karena kita mau di intensitasnya intensitas sedang saja.
Terus kemudian intensitasnya tadi di intensitas sedang saja, jangan melebihi intensitas sedang.
Dan mau seberapapun lamanya, misalnya dalam waktu 1 jam itu kan orang beda-beda ya keringatnya.
Jadi kalau bawa masker cadangan ya, kalau misalnya memang terlalu basah per ganti per 20 menit gitu ya gantilah per 20 menit.
Jadi ya harus tahu juga nih kira-kira biasanya gimana gitu. Mhm. Bawalah satu.
Dua masker cadangan paling enggak.
Oke, ini kayaknya yang belum banyak orang lakuin kayaknya dok, bawa masker cadangan tuh kayaknya kalau saya lihat sih sekeliling, atau saya juga sebenarnya nggak gitu familiar ya dengan bawa masker cadangan.
Karena biasanya satu masker tuh bisa seharian gitu ya pakainya untuk semua aktivitas.
Berarti nextnya harus siapin.
Masker cadangan, apalagi kalau buat olahraga gitu ya, biar lebih sehat juga dan lebih higienis. Iya, betul. Kan
Betul kan, kalau nggak olahraga juga sebenarnya rekomendasinya adalah 4 sampai 6 jam kan gitu. Kalau nggak olahraga loh itu.
Jadi kalau olahraga ya pastinya akan lebih cepat ya.
Oke, nah terus dok, kalau misalnya ngomongin olahraga juga, di akibat pandemi ini kan juga akhirnya banyak, selain kita olahraga juga terbatas gitu ya.
Ini juga.
Olahraga di luaran sana juga terhenti gitu ya, bahkan banyak yang protes kok acara olahraga tidak diperbolehkan, tapi pilkada boleh gitu katanya rame-rame.
Nah, ini gimana nih dok soal liga atau sebenarnya apa ya?
Liga atau kompetisi olahraga sebenarnya aman nggak sih dok kalau digelar di tengah pandemi?
Tapi udah ada beberapa negara yang memang udah mulai lagi liga atau pertandingan tanpa penonton gitu ya.
Liga ini memang lagi ini ya, tiap negara kan punya.
Mm-mm. Punya aturan yang berbeda-beda gitu ya, meskipun memang di dalamnya sendiri ya, kalau misalnya dari teman-teman dokter yang memang mereka memegang tim itu, memang mereka juga sudah ada nih, Mm-mm. Mm-mm. sudah lagi menggodok dan mungkin sudah jadi nih regulasinya bahwa memang kalau misalnya protokol keselamatannya mereka sudah pikirkan sekali, termasuk pada saat kalau tim gitu ya, Mm-mm. kita ngomongin tim tuh aman nggak sih sebenarnya mereka itu bertanding. Mm-mm.
Jadi itu memang dibuatnya adalah protokolnya nih kurang lebih ya, mungkin ada beberapa tergantung kebijakan klubnya masing-masing. Mm-mm.
Jadi sebenarnya untuk para pemain, karena mereka dengan intensitas yang tinggi ya semuanya ya, kan nggak mungkin dong mereka bermasker gitu ya, bertanding latihan gitu ya.
Jadi memang mereka semua tuh ada berkalanya di tes rapid, di tes swab, diawasin gitu. Mm-mm. Dan bagi mereka para atlet itu kan diri mereka itu merupakan investasi ya. Jadi
Mereka juga termasuk jaga jangan sampai banyak kontak sama orang. Mm-mm.
Jadi jangan sampai mereka positif karena akan sangat merugikan sekali buat si atletnya.
Apalagi nanti belum lagi kerugian-kerugian pada saat mereka dalam pas tertular itu mereka ternyata mengalami gejala sisa atau ternyata pada.
Biasanya kan ada ya yang walaupun nggak bergejala tapi ternyata ada masalah di jantungnya, di parunya juga, itu yang perlu diawasin. Betul.
Nah, mereka tuh berkala di swab.
Apalagi kalau yang misalnya si
Sifatnya body contact gitu ya.
Tapi tetap itu pun meskipun ofisialnya juga diperiksa dan dipastikan, itu pun hanya atletnya aja yang tidak bermasker.
Itu pun itu hanya di area lapangan biasanya. Hmm.
Jadi pada saat mereka sudah kembali, sudah ke ruang ganti, mereka misalnya dari ruang ganti mau ke mobil, itu mereka semua bermasker semua.
Gitu. Jadi protokolnya ketat, lebih ketat justru. Oke, oke, terus. Mm-mm.
Berarti sebenarnya ya aman-aman aja ya, Dok, untuk
Untuk bergulir kembali.
Tapi yang harus apa ya kita tahu apa dok kalau misalnya ada nantinya liga ini kan akan mulai tahun depan ya dok ya.
Kalau nggak salah Februari ya akan bergulir.
Ini yang perlu masyarakat tahu apa sih dok? Soal event-event olahraga ini, protokolnya.
Protokol kesehatan yang pasti ya.
Kayaknya masih belum boleh ya.
Apalagi kan saya sih optimis lah ya dengan vaksin ini.
Mudah-mudahan ada solusi, ada kebijakan lebih lanjut ya.
Karena kan itu juga penonton itu kan juga bagian jiwanya atlet bermain juga ya.
Betul, supporter ya.
Ya, supporter ya.
Tapi so far sih memang kalau kita lihat dari negara tetangga kan memang dibatasi ya jumlah penontonnya.
Tapi kita lihat ya nanti setelah vaksin ini gimana gimana gimana regulasinya gitu. Mhm.
Kemungkinan sampai sekarang sih masih belum ada penonton ya sepertinya.
Terus kalau dok, kalau di negara-negara yang udah kembali menerapkan apa liga, udah mulai lagi ada event-event olahraga itu gimana dok so far?
Kalau ya, yang saya lihat ya, mereka kan memang sudah ada nih keluaran dari protokol-protokolnya.
Bagaimana atlet itu harus dikarantina, kemudian harus diperiksa berkala.
Itu pun officialnya semuanya tetap protokol, tetap bermasker.
Kecuali atlet pada saat bertanding.
Tapi di luar lapangan ya, kalau kita bisa lihat dari NBA, dari pemain-pemain bola pun itu mereka di luar lapangan semuanya bermasker.
Bahkan turun dari bus semuanya tuh nggak ada yang lepas protokol gitu. Itu.
Itu hampir semuanya sama sih menerapkan protokolnya, termasuk itu juga yang kita adapt juga ya gitu.
Oke, berarti sebenarnya ya aman dan memungkinkan gitu ya untuk mulai lagi di sini juga.
Itu pun kan mereka dengan pemeriksaannya yang dipastikan sudah dipastikan negatif ya dengan PCR swab ya gitu.
Jadi kalau misalnya memang jangan karena kita lihat liga berjalan terus kita pikir oh bebas nih udah nih kita bisa bergelut, bertanding berdekat-dekatan gitu ya selama di sini ya.
Belum kan kalau mereka kan dengan tes.
Kita kalau belum tes, belum ada kepastian kita negatif atau kita ibaratnya imun dengan itu ya sudahlah. Mm-mm.
Anggap saja itu positif gitu kan.
Harus begitu menyikapinya gitu. Hmm.
Jadi pokoknya nanti ya bergulir ya, semoga kita doakan sih bisa nggak ditunda lagi ya dok ya, nanti adanya liga di bulan Februari mulai.
Dan ya itu masyarakat juga mungkin harus lebih ngerti lagi bahwa kita belum selesai sepenuhnya gitu ya dengan pandemi.
Jadi tetap ada protokol, dihormati dan dijalani gitu dok ya.
Betul, betul, betul sekali.
Terus dok, berarti kira-kira dok kalau untuk tips buat
Masyarakat semua nih yang ini lagi nonton, untuk yang mau olahraga apa nih dok himbauannya?
Dan beraktivitas juga deh.
Beraktivitas, selalu hidup aktif, selalu hidup sehat. Semua kita dapatkan kesehatan dari ujung ujung rambut sampai kaki itu dengan olahraga banyak sekali manfaatnya.
Tetapi pada saat kita sudah mulai memilih untuk berolahraga di luar, maka ada aturan-aturan yang harus kita ikutin.
Kalau memang kita ternyata tidak mampu untuk berada di tempat yang kosong pada saat kita olahraga di luar dan itu kita harus melewati kerumunan, maka protokol wajib dijalankan.
Itu sih buat saya.
Oke, jadi tetap protokol beraktivitas, mungkin sudah mulai beraktivitas kembali, tapi tetap harus ingat protokol, jangan kendor gitu dok ya.
Iya, betul. Karena ya kehidupan harus berjalan gitu, life must goes on.
Tapi kita daripada kita sibuk kritik.
Mendingan kita sama-sama kasih solusi, sama-sama saling mengingatkan gitu ya. Betul.
Semoga semuanya nih win-win solution, semua bisa tetap berjalan, tapi juga angka penularan juga supaya landai gitu.
Kalau bisa malah menurun ya, nggak ada lagi.
Amin gitu ya.
Oke, Dokter Grace, ini terima kasih banget, Dok. Waktunya kita sangat terbatas, cuma 30 menit, tapi Semoga apa yang kita bahas hari ini gitu ya bisa memberikan apa ya, ilmu lagi buat teman-teman buat beraktivitas. Sama-sama.
khususnya mau beraktivitas
olahraga biar tetap sehat juga, tapi jiwa juga selamat gitu, sesuai dengan tema kita hari ini ya, Dok.
Oke, Dr. Grace, terima kasih banyak sudah bergabung dengan chatroom CNN Indonesia bersama juga dengan BNPB.
Sehat selalu, Dok, dan selamat beraktivitas.
Sama-sama, sehat-sehat terus.
Makasih, Dr. Grace.
Oke, itu dia tadi obrolan kita sama Dr. Grace ya soal olahraga sehat tapi jiwa selamat.
Nah, jadi tadi
Semoga tadi perbincangan kita, obrolannya bisa kasih insight untuk teman-teman semua supaya tetap bisa olahraga, tapi dengan tentunya protokol-protokol kesehatan yang belum atau jangan kendor dulu lah. Kita harus tetap, kita masih ada di masa pandemi, jadi semoga memang adanya protokol kesehatan masih tetap kita jalankan, khususnya juga soal atau yang terkait dengan pesan Ibu ya.
Ingat 3M.
Pasti tentunya mencuci tangan dengan sabun di air mengalir, terus juga pakai masker ke mana-mana. Tadi juga dibilang buat yang olahraga siapkan masker cadangan, kemudian untuk yang bekerja atau beraktivitas di luar, ganti maskernya juga setiap kurang lebih 4 jam, dan juga tentunya untuk tetap menjaga jarak gitu ya. Jadi kalau ada aktivitas, sebisa mungkin menjaga jarak, jauhi kerumunan, agar tentunya kita dan orang-orang yang kita cintai ini bisa tetap sehat walafiat. Ingat pesan
Baik, dan demikian chatroom CNN Indonesia bersama dengan BNPB dan juga saya Rizky Harisnanda untuk hari ini. Semoga semuanya bisa bermanfaat dan teman-teman semua bisa sehat walafiat, bisa senang terus, happy terus, dan tentunya juga bisa update terus beritanya bersama dengan CNN Indonesia.
Kalau gitu Rizky pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Sampai jumpa.